Pakar Komunikasi Politik UIN Jakarta, Gun Gun Herianto mengatakan,
Itu benar-benar mendekati realita yang ada pada saat kenyataan ini.
Kemudian dipotong menjadi beberapa bagian.
Ya, di warung kare kambing dan sapi Bu Hajah Sani di Jalan Semarang, Surabaya inilah.